Wah, boleh ntar buat gua aja bang tuh.
Gue.
Surat tantangan dari gue.
Dan Bagas bodyguard.
Pokoknya besok harus gak boleh ada Bagas.
Gampang, gak ada Bagas.
Kecil bagi gue.
Kedipin mata langsung kagak ada Bagas.
Yaudah sana sana masuk ah.
Bersihin sampai kinclong.
Juga gara-gara terpaksa kali, Bi. Kalau misalnya aku nggak nyuci mobilnya Adriana,
Kan nyomud lu juga tahu. Adriana tahu, Bi? Iya, tahu. Adriana tahu ya, Bi? Hebat tuh orang ya. Oh, waduh. Emang enak. Seorang anak pengusaha sedang cuci mobil gue.
Waduh, keren banget tuh.
Besok-besok gue suruh apa nih?
Lo tuh rese banget ya.
Lo sebenarnya udah tahu kan kalau Bagas itu udah dipecat.
Gak tau gue.
Oh, jadi lo gak mau ngaku?
Gue udah kasih tau kok tadi.
Gue gak tahu.
Nah, lu sendiri tau dari mana?
Lo gak perlu tahu ya.
Gak perlu tahu.
Waktu itu lo ngasih.
Buat apa tuh?
Aduh, jangan sampai ketahuan kalau gue yang udah nyuruh Bagas cari cara supaya bisa ngambil HP-nya Reva.
Pasti lo sengaja ya nyuruh si Bagas buat nyewa orang buat ngerampok HP gue.
Astagfirullahaladzim, lo pikirannya picik banget.
Eh, fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan, lo tau gak?
Siapa yang fitnah?
Ya iyalah gue sewot.
Lo gak mau jujur sama gue.
Karena rekaman yang ada di HP gue, rekaman lo itu hilang.
Pasti ada yang hapus kan?
Aku gak perlu takut lagi dong sama lo.
Itu artinya Allah itu melancarkan rencana gue.
Dan rencana lo tuh dibatalin sama Allah.
Nggak boleh karena busuk.
Rencana busuk lo itu bukan dilancarin sama Allah.
Sama setan.
Ih, setan teriak setan.
Aduh.
Ini apa sih, perih banget.
Lu main apaan sih, perih banget.
Lihat masih ada sabun-sabunnya, rasain.
Aduh, aduh, aduh.
Ini perih banget, ini gimana dong?
Udah, gak usah lebay.
Lo cuci juga langsung sembuh kok, gak bakal perih lagi.
Ya, terus gue ke kamar mandinya gimana? Ini mata gue perih banget.
Rasa itu urusan lo.
Aduh, ini kamar mandi, mau ke kamar mandi dulu.
Aduh.
Aduh, apa itu?
Ini tuh.
Kita harus bisa menguasai jalanan.
Harus, emang tujuan kita.
Dia kemarin udah ikut campur urusan kita sama Chandra.
Mumpung dia sendirian.
Kenapa gak kita habisin?
Kenapa mereka ngejar gue terus ya?
toh aman kita

kau sudah kureng
Kok jadi lu yang pakai motor Boy? Bukan urusan kalian. Kita rusakin aja motornya Boy. Bagus.

Gue harus kabarin Boy.
Gue gak mau ganggu acara dia sama Reva.